Sementara itu, satu persatu pekerja migran di Jawa Timur yang menjalani karantina di Asrama Haji Surabaya.
Dijemput perwakilan pemerintah daerah masing-masing pada Jumat 30 April.
Mereka yang pulang merupakan bagian dari 404 pekerja migran yang datang dari berbagai negara.
Melalui Bandara Internasional Juanda, Surabaya pada 28 April lalu.
Sugeng Harianto akhirnya bisa bernafas lega.
Pekerja migran Indonesia di Malaysia itu bisa keluar dari asrama haji Surabaya setelah menjalani karantina selama 2 hari.
Sugeng dijemput perwakilan pemerintah Kabupaten Jombang untuk diantar pulang ke desanya.
Kepulangannya saya banyak terima kasih kepada Bapak Dishub, ada Bapak Dandim, dan saya terima kasih kepada Pemkot Jombang.
Khususnya Pemkot Jombang.
Karena sudah menjemput.
Saya dari Sukolilo ini asrama haji sampai Jombang.
Seluruh pekerja migran dan pelaku perjalanan luar negeri yang dikarantina di hari pertama kedatangan.
Setelah diterapkannya aturan karantina sudah dinyatakan negatif COVID-19.
Setelah berkas-berkas seperti surat keterangan bebas COVID-19 dan paspor diurus oleh tim penjemput.
Pekerja migran bisa meninggalkan asrama haji Surabaya.
Kami langsung tadi dengan Pak Letkol Kusnul.
Kami datang langsung koordinasi dengan beliau.
Alhamdulillah sudah disampaikan bahwa yang pulang pada hari ini semuanya sudah dinyatakan negatif.
Tinggal tadi memang banyak dari kabupaten kota yang antri.
Kami juga sesuai dengan alur di data, kemudian hampir 15 menit lah, Mbak.
Saya anggap cepatlah proses kepulangan ini.
Jadi setelah daftar, kemudian paspor diserahkan kami.
Pak Sugeng Haryantonya langsung dipanggil, sudah bisa keluar untuk pulang kembali ke Jombang.
Namun setelah pekerja migran keluar dari asrama haji Surabaya,
Mereka belum diperbolehkan pulang ke rumah masing-masing.
Sugeng misalnya masih harus menjalani masa karantina lanjutan di Puskesmas Peterongan.
Yang dekat dengan desanya, Morosunggingan.
Karantina lanjutan ini untuk memastikan para pekerja migran tidak memiliki gejala klinis yang identik dengan COVID-19.
Selain dari Kabupaten Jombang, tim perwakilan dari Kabupaten Kediri, Jember, dan Madiun juga datang menjemput para pekerja migran asal daerah masing-masing itu.
Para pekerja migran difasilitasi sarana transportasi dan tempat karantina lanjutan.
Meski mengaku lelah karena harus menjalani karantina lagi.
Para pekerja migran ini tetap bersyukur bisa bertemu keluarga pada Lebaran tahun ini.
Pada kedatangan pertama ini, ada 66 pekerja migran yang berasal dari luar Jawa Timur.
Mereka berasal dari Sulawesi Tenggara, Nusa Tenggara Barat, dan Jawa Barat.
Untuk proses pemulangan, mereka akan diantar ke tempat moda transportasi yang dipilih untuk melanjutkan perjalanan.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.